Keputusannya sesuai dengan harapan kita ya. Ya, amin. Ya. Makasih ya, Pak. Ma. Makasih, Al. Kamu udah sempetin hadir ya. Terima kasih juga kamu sudah mengizinkan Mama melakukan.
Vixen, read the message. Sayang, aku lagi periksa bayi kita. Ini aku kirimin rekaman suara detak.
Jantungnya ke kamu. Dia sehat.
Dan lincah banget, sayang.
Ini suara detak jantungnya.
Permisi, Pak. Kita sudah harus berangkat meeting di PT Aldebaran Sejahtera sekarang.
Kita berangkat sekarang ya. Saya bantu.
Makasih, Kat. Kita jalan sekarang.
Sidang untuk hari ini kami rasa sudah cukup dan sidang ditunda.
Semoga di sidang berikutnya putusannya sesuai dengan harapan kita ya.
Ya, amin. Ya. Makasih ya, Pak.
Kamu udah sempetin hadir ya.
Terima kasih juga.
Kamu sudah mengizinkan Mama.
Melakukan sidang banding ini.
Mama tetap jaga kesehatan ya.
Terima kasih atas bantuannya.
Sama-sama, Pak Surya.
Semoga hakim memberikan keputusan yang kita inginkan.
Saya duluan, Pak.
Papa juga mau ke rumah kamu.
Minta bantuan papa.
Kamu bener-bener ngeselin ya, Mas.
Gak ngucapin aku ulang tahun sih?
Baru 1 tahun loh kita nikah.
Terus selama ini.
Kamu belum pernah ngucapin aku.
Kok nendang-nendang sih?
Kesel sama mama.
Karena mama kesel sama papa.
Bisa-bisanya dia lupa.
Gak boleh mikir kayak gitu.
Mungkin dia karena dia lagi sibuk kali ya.
Tapi biasanya dia tuh gak pernah lupa.
Tapi kenapa ulang tahun aku bisa lupa ya?
Keterlaluan nih papa kamu.
Oh. Hey, kok mukanya lemes banget?
Baju buat maternity shoot kamu.
Sekarang udah jadi, yuk cobain.
Cobainnya sekarang, tapi nanti pakainya pas usia kehamilan.
Kamu udah 30 minggu.
Kamu kecapean atau kenapa sih kok?
Cobain bajunya ya.
Sebentar lagi kita sampai.
sepertinya ini rumahnya pak
sepertinya ini rumahnya pak
Ada di rumah itu juga nggak ya?
Biar saya cek, Pak.
Ini kenapa rumahnya sepi banget ya?
Yang penting saya udah tahu alamatnya.
Udah, kita jalan aja.
Tujuan kita ke mana, Pak?
Langsung ke hotel.
Wah, Mama cantik banget. Kayak princess. Makasih, sayang.

Anaknya mama ini. Yaudah, nanti mama.
Mama make upin kamu ya.
Biar more gorgeous.

Gak apa-apa.
wah liat lo
Kita make upin mama.
Ya. Bisa.

Udah lama.
ya ya alah
saya pake rica
Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.
Papa ada berita yang kurang enak sedikit, nak.
Berita apa, Pak?
Kenapa, ada masalah apa?
Sekarang dia di mana?
Udah, kamu gak usah terlalu khawatir.
Cuma kecelakaan kecil aja kok.
Tadi Papa udah bilang sama Riza.
Untuk anterin kamu ke sini ya.
Udah, kamu ikut Riza aja sekarang.
Kalau gitu aku.
Aku ke sana sekarang ya.
Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.
ini lewat jalan ya allah
Kita ke sana sekarang ya.
Kamu ganti baju dulu.